Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi hari ini.
Rupiah memang masih belum mampu memanfaatkan momentum dolar Amerika Serikat yang sempat melemah beberapa hari ini.
Karena ekspektasi inflasi yang melemah mendorong penilaian ulang terhadap prospek kenaikan suku bunga yang agresif.
Tetapi pasar yang bergejolak menahan penurunan yang lebih luas.
Taruhan kenaikan suku bunga yang agresif telah mendorong indeks dolar Amerika Serikat naik ke level tertinggi hampir 2 dekade di 105,79 awal bulan ini.
Tetapi dengan beberapa indikator data frekuensi tinggi yang menunjukkan momentum ekonomi mulai mendingin.
Dan penurunan harga komoditas yang lebih luas.
Investor menjadi lebih berhati-hati.
Dari sisi internal, Bank Indonesia memperingatkan untuk tetap waspada terhadap resiko stagflasi global.
Yang masih akan membayangi perekonomian Indonesia ke depan.
Meskipun beberapa agensi yang datang ke Indonesia mengatakan percaya diri dengan kondisi tanah air.
Lalu bagaimana dengan pembukaan IHSG pada perdagangan pagi hari ini?
Ihsg diperkirakan memang oleh sejumlah analis akan masih menghadapi sejumlah tekanan.
Dan kembali diwarnai aksi jual pada perdagangan hari ini.
Imbas dari sentimen negatif bursa saham Amerika yang memang ditutup melemah pada pagi hari tadi.
Indeks Dow Jones kembali terkoreksi 1,56 seiring dengan data mengecewakan dari Amerika Serikat.
Dan di bawah ekspektasi Wall Street di level 100.
Katalis berpotensi datang dari naik.
dan di bawah ekspektasi wall street di level seratus
Investor masih akan mencermati beberapa rilis data ekonomi secara global.
Sementara dari dalam negeri akan minim sentimen pada tengah pekan ini.
Diperkirakan hari ini IHSG bergerak di kisaran
Selanjutnya kita akan pantau pembukaan bursa saham Asia Pasifik pada pagi hari ini.
Kita lihat seperti apa.
Ternyata semua merah, Nikkei, Hang Seng, dan saham komposit, begitupun juga Kospi.
Sepertinya semua terpengaruh oleh Wall Street yang hari ini sangat fluktuatif.
Pada perdagangan ini Rabu semua melemah.
Bursa Amerika Serikat sepertinya terpengaruh dari kekhawatiran terhadap prospek ekonomi yang suram.
Dan resesi salah satunya dari Tiongkok. Langkah.
Pemerintah untuk mengurangi karantina bagi pelancong yang datang ke Tiongkok.
Mendorong rally di pasar saham.
Namun kebijakan nol COVID di Tiongkok masih mengakar dengan baik.
Yang kemungkinan akan menyebabkan gangguan pembukaan kembali di kemudian hari.
Dari negeri ginseng Korea, menurut survei konsumen Bank of Korea,
Indeks sentimen konsumen CSI turun menjadi 96,4 pada Juni.
Dari 102,6 pada Mei, terendah sejak Januari 2000.
Dan penurunan bulanan sebesar
Sejak Juli 2000.